Meninggal dunia. Untuk itu mungkin informasi yang dapat kami sampaikan siang hari ini.
Dan setiap perkembangan bisa ditanyakan di media center ini. Ini.